Kepolisian Resor Kota Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang bersama Serikat Buruh Migran Indonesia, Cabang Kalimantan Barat.
Menggagalkan upaya keberangkatan dua wanita asal Pontianak yang akan dinikahkan dengan warga negara Tiongkok Selasa siang.
Usai menjalani pemeriksaan, kedua wanita korban tidak pidana perdagangan orang tersebut dikembalikan kepada keluarga.
Sementara pihak kepolisian masih mendalami keterangan seorang pria yang berperan sebagai perantara.
Dua wanita muda asal Pontianak, Kalimantan Barat, yakni DS dan YL.
Diamankan petugas Satreskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang setibanya di Terminal 1.
Kedatangan domestik Selasa siang.
Selain itu, petugas turut menangkap seorang pria berinisial MR.
Yang berperan sebagai perantara dan pemilik bisnis biro jodoh lintas negara.
Rencananya DS dan YL akan diterbangkan menuju negara Tiongkok untuk dinikahkan dengan warga setempat.

Sebelumnya telah berkomunikasi dengan MR melalui aplikasi Biro Jodoh dengan imbalan sejumlah uang.
Polisi masih mendalami kasus ini apakah memenuhi unsur tindak pidana perdagangan orang atau bukan.
Mengingat Bandara Internasional Soekarno-Hatta hanya sebagai perlintasan.
Untuk saat ini kita akan mendalami apakah perkara ini memenuhi unsur untuk tindak pidana perdagangan orangnya.
Karena untuk wilayah Bandara Soekarno-Hatta sendiri hanya sebagai lokasi tempat mereka melintas.
Jadi eksploitasinya atau
Pemanfaatan dari perempuan ini oleh pelakunya.
Apabila ada indikasi ke sana, akan kita proses lebih lanjut.
Sementara itu, pengurus Serikat Buruh Migran Indonesia Cabang Kalimantan Timur Mahadir.
Meyakini DS dan YL merupakan korban tindak pidana perdagangan orang atau modus pesan kawin.
Agensi menerima pesanan calon pendamping dari pria Tiongkok.
Namun tak akan berurusan lagi setelah berhasil dipertemukan.
Setidaknya kasus pesan kawin tersebut telah 13 kali terjadi.
Dengan sasaran gadis pedalaman Kalimantan.
Motif ini kawin pesanan ya, pesanan kawin, modus bisnis kawin pesanan.
Para pelaku tidak peduli siapa orang yang akan direkrut dan apa yang telah terjadi di sana.
Mereka memanfaatkan keinginan, kemauan dari rakyat-rakyat RRT ini.
Yang butuh pendamping, butuh istri, butuh.
Sehingga mereka akan merekayasa dengan secara cepat, spontan.
Kasus ini bisa mulus dan target mereka itu sekarang di daerah pedalaman.
Banyak kita temukan sekarang warga dari, maaf kita sebut etnis ya, dari suku Dayak.
Usai menjalani pemeriksaan pihak kepolisian, dua wanita muda asal Pontianak dikembalikan kepada keluarga.
Sedangkan pria berinisial MR selaku perantara masih didalami keterangannya.
Sebagai proses penyelidikan lebih lanjut.